Menteri Perhubungan akan menyiapkan petugas khusus untuk mengecek dan mengontrol maskapai agar menerapkan prosedur yang harus ditaati semua maskapai.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku telah memerintahkan petugas khusus di sejumlah bandara di Indonesia untuk memberi pengawasan yang lebih ketat pada kru, khususnya pilot, sebelum menerbangkan pesawat.
Selain itu, Kementerian Perhubungan juga akan memberi sanksi lain ke Citilink.
Sanksi ini menyusul laporan penumpang tentang dugaan pilot mabuk pada penerbangan Citilink QG 800 rute Surabaya-Jakarta pada 28 Desember lalu.
Sebelumnya Kementerian Perhubungan sudah memberikan surat teguran kepada Citilink dan meminta pilot untuk tidak terbang.
Sudah bergabung bersama kita Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi. Selamat sore, Pak Budi.
Selamat sore Pak Budi.
Ini pemecatan dari pilot dan juga pengunduran diri dari Dirut dan juga Direktur Operasional Citilink menandakan bahwa kasus ini sebenarnya mendapat tanggapan yang cukup serius dari pihak Citilink.
Tapi dari pihak pemerintah, terutama di Kementerian Perhubungan.
Bagaimana kelanjutan dari investigasi kasus ini dan juga tindak lanjutnya, Pak Budi?
Ya, pertama kali saya minta maaf atas kejadian ini.
Karena ini pasti meresahkan masyarakat.
Yang kedua, saya juga sampaikan terima kasih kepada pihak yang sudah mengadukan kasus ini.
Kita tahu ini ada suatu kejadian yang signifikan yang telah terjadi.
Dan oleh karenanya, Kementerian Perhubungan secara khusus melakukan tindakan-tindakan yang menurut hemat saya tidak sederhana.
Dalam waktu yang pendek.
Kami sudah mengeluarkan surat peringatan kepada Citilink.
Dan dalam peringatan tersebut sudah disampaikan bahwasanya ada beberapa syarat-syarat prosedur yang harus dipenuhi oleh maskapai.
Dan ternyata memang setelah kita lakukan klarifikasi tidak dilakukan oleh maskapai.
Nah, ini memang suatu kepercayaan yang dilalaikan oleh Makassar.
Oleh karenanya, kami akan mengambil suatu sikap dua tahap.
Tahap-tahap pertama kita akan melakukan suatu kontrol pada kegiatan-kegiatan yang memang sudah kita berikan syarat-syaratnya.
Karena kami yakin bahwasanya apabila syarat-syarat itu dipenuhi, insya Allah tidak terjadi kejadian seperti itu.
Tetapi di luar itu sendiri, kita akan
Mengembangkan suatu sistem.
Mengembangkan suatu syarat-syarat tertentu.
Agar pengidap narkoba dan alkohol ini bisa dideteksi secara lebih awal.
Kami akan bekerja sama dengan BNN.
Untuk melakukan bukan saja pada saat kejadian akan terbang.
Tetapi pada komunitas-komunitas pilot ini akan kita lakukan suatu pengamatan-pengamatan.
Sehingga tidak terjadi lagi pilot-pilot yang secara sengaja ataupun tidak sengaja.
Melakukan kegiatan-kegiatan yang tidak patut pada saat dia akan bertindak sebagai pilot.
Baik Pak Budi, apakah bisa dikonfirmasi secara langsung?
Apakah sudah ada kepastian pilot Tekad Purna?
Apakah ia memang mengidap ketergantungan terhadap jenis narkoba tertentu?
Sesaat sebelum menerbangkan pesawat Citilink Surabaya Jakarta?
Jadi pengamatan ini masih terbatas pada urin, pada beberapa pengamatan pada medis yang biasa dilakukan.
Memang tidak terdapat indikasi yang bersangkutan menggunakan narkoba ataupun alkohol.
Tetapi secara fisik pada saat.
Di ashtray dan pas saat di Copilot, jelas ini ada suatu ketidakpatutan yang bisa kita jadikan dasar untuk melakukan pencabutan license yang bersangkutan.
Namun demikian kami akan melakukan tindak lanjut terhadap penelitian yang bersangkutan ini.
Karena berdasarkan informasi, narkoba ini banyak sekali yang secara
Teknis, klinis, dan secara penelitian belum bisa dideteksi secara menyeluruh.
Oleh karenanya kita akan secara intensif melakukan pada yang bersangkutan dan selanjutnya juga bersama-sama BNN.
Mengembangkan suatu cara preventif dan proaktif pada saat setelah kejadian gitu.
Baik, Pak Budi, Anda menyebutkan tindakan preventif.
Nah, kita kalau melihat gelagat tindak laku
Perilaku dari pilot Tekad.
Sesaat sebelum memasuki pesawat, kemudian kita lihat juga di rekaman kamera CCTV di Bandara Juanda, terlihat sekali itu.
Jelas sekali, obvious sekali bahwa pilot ini berada dalam pengaruh zat-zat tertentu karena sempoyongan, menjatuhkan barang.
Apakah petugas bandara yang saat itu bertugas tidak melakukan SOP yang seharusnya, Pak?
Tadi tindakan preventif, melaporkan ke atasan dan lain sebagainya.
Kenapa pilot ini kemudian dibiarkan masuk ke dalam kokpit?
Saya tadi di Juanda juga sudah klarifikasi.
Pada dasarnya memang ruang pekerjaan dari Pak ASEK itu adalah meneliti berkaitan dengan safety.
Dan mereka sudah mengidentifikasi bahwasanya ada suatu kelainan.
Dan memang sudah mengadukan pada atasan.
Sehingga tim Aspek juga turut serta dalam upaya untuk menurunkan pilot.

karena informasi yang kita terima adalah
Yang akan datang, kita mungkin akan memberikan requirement atau tugas-tugas tambahan kepada aspek khususnya yang di daerah awak.
Itu dengan tugas-tugas tertentu.
Sebagai contoh, narkoba sebenarnya tidak masuk dalam lingkup pekerjaan Aspek.
Tetapi kita sudah tambahkan dalam scope of
Scope pekerjaan mereka.
Tetapi juga nanti untuk pengawasan terhadap.
Pilot, awak ini juga akan kita tambahkan pada mereka.
Pada daerah-daerah di mana awak melintas di S3 tersebut.
Baik, Pak Budi, ini kan memang terima kasih juga terhadap penumpang yang proaktif ya.
Yang menuntut bahwa pilot tidak terbang begitu.
sebenarnya ini adalah sebuah tindakan yang merupakan inisiatif dari penumpang itu sendiri
Yang merupakan inisiatif dari penumpang itu sendiri.
Dan bukan peran dari petugas bandara ataupun maskapai.
Nah, ini apakah bisa diceritakan lagi lebih lanjut mengapa sang pilot begitu sempoyongan, begitu meracau?
Apakah ini ada indikasi hal-hal lain yang ia konsumsi mungkin kalau misalnya itu bukan narkoba?
kita.
kita memang akan meliti ulang ya urut urutan kejadian ini dengan suatu
Ulang ya urut-urutan kejadian ini dengan suatu.
Yang lebih sistematis agar ini bisa menjadikan dasar bagi kita untuk melakukan tindakan-tindakan atau membuat peraturan-peraturan yang akan datang.
Sebagai contoh, katakanlah, nanti kita akan memberikan suatu SOP bagi aviation security.
Yang bertugas di daerah gate S3 awak.
Bahwasanya yang bersangkutan diberikan tugas untuk mengawasi apakah maskapai.
Sudah menjalankan tugas-tugas sesuai dengan SOP yang ada gitu.
Nah, dengan adanya tugas itu maka apa yang terjadi saat itu tidak terjadi lagi.
Dan kita kalau sekarang efficient security bisa menyampaikan bahwasanya, oh itu bukan lingkup pekerjaan saya.
Dia sudah mengadukan kepada atasannya, tetapi tidak secara langsung.
karena kalau dia melakukan pencegahan langsung bisa saja ini bisa menyusun kelihatan
Pencegahan langsung, bisa saja yang

Mohon maaf atas kehilafan dari rekan-rekan yang sedang bertugas.
Saya yakin dengan kejadian ini kami akan melakukan improvement untuk baik itu secara regulasi maupun tindakan-tindakan di lapangan.
Seperti tadi, saya baru saja dari Bali, saya mengumpulkan semua AOC yang ada di Bali, semua petugas maskapai saya kumpulkan dan saya tugaskan semua maskapai untuk harus dan harus menaati apa yang sudah digariskan oleh ketentuan-ketentuan atau peraturan berhenti yang sudah ada, yang harus ditaati semua maskapai.
Nah, ini akan kita lakukan secara intensif.
Baik di Jakarta maupun di tempat-tempat lain, dengan harapan maskapai lebih sesuai dengan prosedur apa yang dilakukan.
Tetapi saya juga minta tim dari perhubungan melakukan secara intensif.
Baik, boleh diceritakan Pak Budi seperti apa bentuk sanksi administratif yang sudah diberikan pada Citilink dan juga mungkin bentuk tindak tegas bagi maskapai lain supaya kejadian ini tidak berulang, Pak.
Karena kan memang mungkin baru kali ini.
karena kan memang mungkin baru kali ini

Tapi sebelumnya sudah ada kejadian-kejadian di mana kru pesawat lalai atau berada dalam pengaruh zat-zat tertentu saat melakukan tugas.
Pak, ini apa yang bisa Anda sampaikan pada para calon penumpang yang mau berakhir tahun supaya tidak khawatir begitu, Pak? Bagi penumpang yang akan berakhir tahun,

Saya bisa sampaikan bagi yang ingin berlibur, silahkan berlibur dengan tenang, dengan ada rasa aman.
Insya Allah kami menjaga keamanan ini dengan baik dan tim dari perhubungan bersama dengan stakeholder melakukan pengawasan-pengawasan secara intensif.
Saat ini seluruh eselon 1 dan saya sendiri turun ke bawah.
Saya 1-2 hari ini ke Surabaya dan Bali.
Dirjen ada di Jogja dan beberapa direktur ada di Jakarta.
Dan ini semua kita lakukan suatu pengamatan yang lebih intensif terhadap persiapan-persiapan penerbangan dan pengamatan terhadap awak-awak yang akan terbang.
Baik, Pak Budi.
Apa
Ada mungkin segala sesuatu yang bisa diceritakan kepada kita.
Mungkin rencana-rencana agenda tahun depan, Pak, dari Kementerian Perhubungan yang mungkin bisa di-share ke CNN Indonesia sebagai pesan akhir tahun juga dari Pak Budi.
Ya, untuk Departemen Kementerian Perhubungan akan ada suatu langkah-langkah yang besar berkaitan dengan dunia aviasi.
Ya. Secara bisnis.
Kita ingin sekali Soekarno-Hatta itu menjadi hub.
Papua yang saat ini.
Beberapa kali ada kecelakaan, kita akan membangun banyak bandara. Kita akan meningkatkan.
ATC yang ada di sana gitu.
Kita harapkan.
Bali menjadi hub internasional tentu memberikan kebanggaan bagi kita.
Kemungkinan turis datang ke sini.
Dan oleh karenanya.
Dalam kesempatan ini,
Selamat tahun baru bagi.
Semoga tahun depan.
Dunia aviasi semakin baik.
Dan Indonesia semakin jaya.
Selamat tahun baru.
Terima kasih Pak Budi, selamat tahun baru juga untuk Pak Budi.
Kita pegang terus.
Komitmen dari Kementerian Perhubungan.
Dan juga mengacu pada undang-undang.
nomor satu tahun dua ribu sembilan tentu saja
Tentang penerbangan keselamatan penumpang.
Tetap nomor satu ya Pak ya.
Terima kasih sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menjelang masa libur Natal 2018 dan Tahun Baru 2019, PT Kereta Api Indonesia terus bersiap diri.
Bahkan mulai 20 Desember 2018 hingga 6 Januari 2019.
Semua pegawai KAI tidak diperkenankan mengambil cuti tahunan.
Dan dimaksimalkan untuk membantu kelancaran pelayanan stasiun di stasiun-stasiun kereta api.
Sementara itu, Kementerian Perhubungan memprediksi jumlah penumpang yang akan menggunakan kereta api meningkat 4,49%.
Artinya, jumlah penumpang akan menjadi 5,3 juta orang dibanding periode yang sama tahun lalu sebanyak 5,1 juta penumpang.
Untuk itu KAI menyiagakan 444 lokomotif dan satu lokomotif cadangan.
Serta 1.637 unit kereta dan 218 unit kereta cadangan.
KAI juga menyiapkan 346 perjalanan kereta reguler.
Serta 48 perjalanan kereta tambahan.
Jumlah ini meningkat 5% dibanding tahun lalu.
Yakni sebanyak 375 perjalanan kereta api.
Selain memberikan kenyamanan dan kemudahan kepada penumpang.
KAI juga mengantisipasi faktor keamanan dan keselamatan.
Terutama di daerah rawan bencana dan lintasan sebidang yang kerap menimbulkan kecelakaan.
Oleh sebab itu, KAI terus melakukan sosialisasi tentang bahaya menerobos palang lintasan sebidang.
Bahaya pelemparan ke kereta api.
Dan pengawasan jalur kereta di titik-titik kawasan rawan banjir.
Maupun longsor.
Iya, di penghujung.
Akhir tahun ini biasanya sudah musim berlibur ya, kita tuh juga mungkin bersiap-siap untuk melakukan perjalanan.
Nah, salah satu transportasi pilihan ya yang menjadi ya lumayan sering digunakan adalah kereta api.
Nah, kali ini Insight berada di kantor pusat PT Kereta Api Indonesia di Bandung.
Untuk menanyakan langsung kepada Dirut, ya, direktur utamanya, mengenai antisipasi terhadap lonjakan.
Penumpang kereta api.
Dan juga mungkin strategi untuk mengembangkan mode transportasi ini ke depan.
Yang seharusnya menjadi salah satu mode transportasi andalan di Indonesia.
Bersama saya sudah hadir Pak Edi Sukmoro.
Kita sudah pernah juga berjumpa pada Pak Edi ya waktu itu di Stasiun Gambir.
Pak Edi, ketemu lagi, apa kabar?
Kali ini di gedung bersejarah.
Yang katanya peninggalan.
Karena memang kereta api ini sudah ada di Indonesia itu sudah cukup lama ya.
Sudah lama sekali.
Dan ini merupakan salah satu yang dikembangkan oleh Belanda waktu itu.
Oke, Pak Edi.
Biasanya musim liburan lonjakan penumpang semakin meningkat, antisipasi dari PT KAI terhadap ya lonjakan penumpang ini.
apakah sudah cukup armada
Apakah sudah cukup armadanya, karcisnya juga tersedia, dan juga pelayanannya dan lain sebagainya. Bagaimana?
Ya, terima kasih Mbak Desi. Yang pertama barangkali saya ingin menyampaikan hormat saya kepada CNN karena sudah datang ke kantor pusat kami.
Kantor pusat kami ini memang zaman Belanda dulu, jadi kuno tetapi masih bagus.
Persiapan kami yang pasti bahwa tanggal besok pagi.
Kami itu akan melakukan pengecekan lintas, persiapan apakah stasiun-stasiun itu nanti sudah siap untuk melakukan operasi Natal dan Tahun Baru mendatang.
Besok ini tanggal 12 Desember ya kita taping.
Kita jalan dari jalur selatan ada, kemudian dari jalur utara juga ada.
Ini baik direksi maupun komisaris semua jalan untuk memeriksa satu persatu stasiun yang akan disinggahi atau akan didatangi oleh para pemudik nanti.
Itu berapa stasiunnya kalau begitu? Satu persatu.
Satu persatu, yang pasti stasiun yang akan menjadi stasiun kedatangan itu jalur selatan tidak kurang dari 8 stasiun kita bisa datangi.
Jalur utara yang pasti itu mungkin juga 8 stasiun bisa kita datangi kesiapan mereka.
Di luar itu, kami juga menyiapkan semua.
Pasukan dari kereta api ini saya kira sama dengan Mbak Desi kondisinya.
Manakala masyarakat libur, kita malah piket.
Mau tidak mau demikian.
Mau tidak mau.
Piket ini akan kami selenggarakan.
Itu dimulai tanggal 20 Desember.
Semua ke lapangan sampai dengan tanggal 6 Januari.
Saya sudah pamitkan direksi semuanya.
Di bawahnya deputi direktur.
Semua harus ke lapangan karena di sanalah yang harus kita layani.
Mereka barangkali sampai tidak pulang ke rumah karena mereka berkeliling.
Supaya perjalanan ini menjadi selamat sampai tujuan, aman dan nyaman buat penumpang.
Pak Edi, kalau kita lihat ya dari tahun ke tahun ya, ini apalagi kan masyarakat Indonesia berlibur merupakan salah satu dari
Sudah dimulai demikian ya.
Tapi kalau dari segi jumlah tahun ini ya, kira-kira berapa yang diantisipasi dan apakah ada penambahan dari segi kereta api atau layanan yang diberikan?
4%. 4%. Kalau dari jumlah itu kira-kira berapa juta gitu?
Jumlahnya dari 3,1 naik ke
3,5. Nah, ini kemungkinan besar bisa tercapai karena memang kalau jarak jauh ini sudah dipastikan TD atau tempat duduknya itu yang ada, yang kita tambahkan tempat duduknya.
Jadi tidak ada lagi kereta api itu berdiri, tidak ada lagi. Sehingga.
Apalagi di
sehingga saya juga
Menyarankan kepada calon penumpang ini sudah membeli tiket jauh-jauh sebelumnya.
Hari ini tiap hari saya dilapori sama direktur komersial saya, berapa tiket yang tersedia, berapa tiket yang terjual, kemudian berapa tiket tersisa.
Ini terus bergerak ya.
Dan ini sudah bisa online kan sekarang. Kalau zaman ini kan semua harus sudah bisa online.
Mudah dengan online, dengan KAI.
Akses bisa, dengan gerai-gerai juga bisa, menggunakan smartphone.
Ini juga cepat bisa dijangkau tiketnya.
Dan ini memang selalu kita utamakan karena kita buat supaya penumpang atau calon penumpang ini mudah sekali mendapatkan tiket ini.
Nah, ini kita juga sekarang kan sudah masuk musim hujan, Pak Edi, dan kita ingin semua kan ini harusnya menjadi salah satu mode transportasi yang aman dan bisa mengangkut jumlah penumpang yang paling besar.
Ini sebenarnya salah satu mode transportasi favorit.

Jadi ada inilah.
Tapi dulu bayar dengan percuma sekarang.
Tapi ini ya dari segi harga itu masih kompetitif.
Rasa saya iya, karena memang untuk kereta api ini dari pemerintah atau regulator itu selalu memberikan TBA, TBB.
Tarif batas atas yang tidak boleh saya lampaui dan tarif batas bawah yang tidak boleh saya turunkan.
Istilahnya semua orang juga harus bisa menikmati dan terjangkau.
Betul, Mbak Desi.
Tapi bagi yang ingin memiliki pelayanan ekstra kan sekarang supaya membuat kereta api ini jauh lebih menarik juga.
Apalagi bisa menyaingi budget airlines.
Itu kan eksekutif dan lain sebagainya itu ditingkatkan juga.
Tarif menurut saya kadang orang itu suka waktu membandingkan tidak pada saat yang bersamaan.
Jadi mengatakan bahwa wah kereta api ini kok sudah sampai tiketnya hampir menyaingi pesawat. hampir menyaingi
Tetapi pada saat yang bersamaan mereka mengatakan pesawat pada saat low season, kereta api pada saat peak season.
Lah ini kan tidak akur.
Tapi kalau sama-sama diadu pada saat peak season, kereta api pasti akan lebih rendah daripada tiket pesawat terbang.
Namun demikian Mbak Desi, saya pesankan bahwa dalam hal ini karena lonjakan penumpang ini luar biasa besar.
Saya menganggap bahwa adanya moda transportasi lain, penerbangan, kapal, itu saya anggap membantu.
Karena memang ini kereta api ini maknanya itu adalah public service.
Jadi supaya masyarakat ini terjangkau, mudah gitu ya.
Mereka yang ada masuk moda transportasi lain ini pasti membantu.
Bayangkan sekarang saja untuk ini lepas dari yang ada.
KRL.
Jabodetabek itu mungkin 3 tahun lalu itu hanya 500 ribu per hari penumpang.
Sekarang sudah mencapai tertingginya 1.153.000 sehari.
Dengan 928 perjalanan KRL.
Nah, dengan pertumbuhan seperti ini dan juga ya istilahnya musim hujan dan lain sebagainya.
Ini kan keamanan itu bagaimana, Pak Edi?
Karena sangat penting ya.
Supaya kecelakaan tidak lagi terjadi.
Dan juga bisa diantisipasi.
Mbak Desi, saya bersyukur karena di era pemerintahan yang sekarang ini.
Memberikan perhatian yang luar biasa kepada angkutan massal jenis kereta api ini.
Departemen Perhubungan sangat care dengan keselamatan.
Utamanya Direktur Jenderal Kereta Api.
Di bawahnya ada direktur Dirkes.
Itu turun langsung ke jalan.
Sehingga perlintasan-perlintasan yang sebidang itu, Mbak Desi,
Kalau memang diperlukan mereka amankan.
Kalau tidak dijaga, ditutup.
Ya, apalagi pintu-pintu kereta api itu.
Nah, ini menurut saya.
Ini kita luar biasa berterima kasih.
Perhatiannya terhadap kereta api pemerintahan yang sekarang.
Itu menurut saya luar biasa.
Nah, inilah kesempatan kita.
Membuktikan supaya masyarakat itu bisa merasakan.
Kalau negara ini maju.
Masyarakat ini juga merasa, oh,
Kereta api sudah nggak ada yang nggak ber-AC loh Mbak Desi ya.
Kemudian zaman dulu.
Sekarang sudah toilet ramah lingkungan.
Kenyamanan ini sekarang paling penting ya.
Dicari oleh penumpang itu sendiri.
Saya lihat kan dari tahun ke tahun.
Banyak sekali perbaikan yang dilakukan.
Dari segi pelayanan juga.
Dan juga kenyamanan di dalam kereta api itu sendiri.
Ingat dulu kan, dulu orang duduk.
Atau bergelantungan dan lain sebagainya.
Itu sudah tidak kelihatan lagi ya.
Rencana untuk meningkatkan.
Memperbaiki armada dan lain sebagainya.
Tantangan terbesar ya.
Apalagi dengan banyaknya lonjakan penumpang.
Dan juga ya istilahnya ini kan berarti.
Harus lebih bekerja keras lah.
Untuk memenuhi semua kebutuhan.
Spurnya itu kan masih.
Kalau di Indonesia kan.
Istilahnya rutenya kan masih itu-itu saja.
Nah, ini bagaimana ke depan, Pak Edi?
Karena kalau saya lihat.
Penggunaan kereta api ini.
Bisa sangat mampu mengatasi kemacetan.
Apalagi antar kota.
Dari Jakarta, Bandung dan lain sebagainya.
Yang biasanya dipenuhi oleh.
Pemerintah sudah mencanangkan beberapa jalur.
Jadi sejak zaman Belanda dulu ada.
Tapi ini mati. Nah, itu dia. Nah, sekarang.
Direaktivasi.
Saya berikan contoh.
Bogor, Sukabumi, Cianjur.
Jalurnya sudah ada.
Tapi Cianjur menuju Padalarang.
Jadi sebenarnya orang Bogor yang mau ke Bandung.
Itu nggak perlu lagi kalau naik kereta api ke Gambir.
Nanti kalau ini sudah direaktivasi.
Dari Cianjur Padalarang.
Sudah Cianjur, Padalarang, Bandung.
Itu apa yang harus dilakukan untuk mereaktivasi?
Ya, melakukan pembersihan, penertiban, karena kan barangkali.
Sudah ada yang ditanami.
Sudah ada yang ada bangunan-bangunan di situ.
Ini sudah direncanakan.
Reaktivasi untuk jalur Cianjur Bandung.
Empat jalur di Jawa Barat ini.
Juga akan direaktivasi.
Ini luar biasa.
Kemudian Bandung Cibatu Garut.
Ini akan direaktivasi.
Nanti orang Garut menuju Jakarta.
Itu langsung dari Garut, nggak kena macet langsung ya.
Kemudian Bandung, Banjar, Pangandaran.
Ini nanti akan direaktivasi juga.
Nanti juga akan direaktivasi.
Jalur yang nantinya bisa disambung ke.
Jadi banyak sekali ya sebenarnya jalur-jalur ini.
Tapi tidak digunakan ya.
Kira-kira ongkos untuk mereaktivasi ini bagaimana?
Apakah budget yang disediakan?
Atau ya dari segi bisnis kan mau tidak mau.
Walaupun ini public service harus ada profit.
Juga untuk pengembangan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana alokasinya?
yang pasti begini mbak desy
Kalau dia itu tracknya sudah ada.
Paling tidak kan tanahnya sudah ada.
Iya, tidak harus repot-repot membebaskan.
Tidak harus repot.
Kalau tracknya sudah ada.
Pasti sistem pondasinya sudah oke.
Jembatannya sudah ada.
Trasenya sudah jelas.
Jadi dari sisi harga atau dari sisi biaya.
Ini jauh akan lebih efisien buat kita.
Untuk menanggulangi tadi.
Masalah kemacetan, Mbak Desi. Ada rencana untuk membuat jalur-jalur baru?
Kalau jalur baru sekarang sudah.
Pemerintah sudah membuat.
Di luar Jawa bahkan.
Di Makassar menuju Parepare.
Itu nanti rencana pemerintah disambung terus.
Sampai nanti Sulawesi Utara itu.
Jadi ini luar biasa.
Sekarang Makassar Parepare sebentar lagi selesai itu.
Jadi Kalimantan juga sedang direncanakan.
Untuk kereta api.
Dan Sumatera yang sekarang.
Yang masih island.
Iya.
Jadi dari Sumatera bagian selatan.
Sini terpisah Sumatera Barat.
Termisah Sumatera Utara.
Ini nanti akan disambung.
Dari Tanjung Karang terus masuk Palembang, Pekanbaru.
Itu kalau sudah lintas Sumatera. Riau terus sampai Banda Aceh nanti, Mbak Desi.
Bukankah ini suatu keniatan yang luar biasa?
Sehingga yang dilalui nanti hasil buminya terbuka.
Jadi bukan hanya untuk penumpang saja kan, Pak Edi?
Tapi untuk kargo dan komoditas dan lain sebagainya.
Harusnya bisa mengurangi.

harusnya bisa mengurangi ongkos logistik
Itu yang diinginkan oleh Bapak Presiden kita kan.
Bahwa biaya logistik kita harus bisa ditekan.
Ini juga kereta api.
Kalau ada, luar biasa.
Jadi memang ini saya lihat juga bagian dari komitmen Pak Jokowi ya.
Untuk memperbaiki infrastruktur.
Dan konektivitas di Indonesia.
Tapi memang mau tidak mau.
Jawa itu paling padat.
Kapan ini kita menunggu?
Sehingga kita bisa Jakarta Bandung.
2 jam dengan kereta api cepat yang super canggih.
kereta api cepat hanya empat puluh delapan menit
kereta api cepat hanya empat puluh delapan menit
Jadi kita berharap juga karena sekarang arus Jakarta-Bandung.
Itu sudah melonjak luar biasa, Mbak.

Kita membantu semampu kita.
Jadi semula itu.
Atau 16 trip pulang pergi.
Sekarang itu kalau weekend itu.
Sudah 17 KA, Mbak Desi.
34.
Trip. Itu pun masih banyak orang.
Membutuhkan angkutan ini.